Situasi SD Tilil di Kota Bandung pada Kamis siang tampak lengang.
Tidak ada murid-murid yang belajar.
Sementara guru-guru yang berkumpul masih berduka.
Selama sepekan, sekolah yang berada di Jalan Puyuh ini diliburkan.
Menyusul peristiwa pembunuhan salah seorang guru.
Yang terjadi di lingkungan sekolah pada tanggal 7 Februari lalu.
Korban adalah guru kelas 5 yang sudah mengajar sejak tahun 2004.
Di sekolah dengan sekitar 600 siswa ini.
Penuturan saksi mata yang berada di SD Tilil ini, pada saat itu kejadian terjadi pada pukul 6.40, siswa-siswa masih berdatangan dan sedang turun hujan. Kemudian dengan cepat terjadi tindakan yang dilakukan oleh tersangka sehingga korban terjatuh kurang lebih berada tepat di depan pohon ini dan disaksikan oleh para guru dan juga siswa yang ada di dalam. Pelaku berinisial NN yang berusia 56 tahun adalah mantan suami korban.
Pelaku sudah ditangkap dan ditahan di Polrestabes Kota Bandung.
Atas tindakannya, pelaku dijerat dengan pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Sementara itu, kriminolog Universitas Padjadjaran, Yesmil Anwar,
Menyatakan kekerasan dan kejahatan dalam perceraian rumah tangga.
Kini semakin masif terjadi.
Namun hal itu terjadi bukan semata karena sudah tidak ada kecocokan.
Tapi bisa juga disebabkan oleh tekanan ekonomi, lingkungan, juga perselingkuhan.
Begitu dekat, bahkan sangat dekat, berubah menjadi begitu benci, bahkan sangat benci gitu ya.
Karena ada proses identifikasi yang sangat dekat gitu ya.
Satu sama lain itu memiliki sesuatu yang merasa ini milik bersama.
Nah, perasaan itulah yang membuat hal itu bisa dilakukan.
Bagi Yesmil, kejadian di SD Tilil ini termasuk pembunuhan sadis dan brutal.
Selain itu, kejadian ini juga berakibat fatal.
karena menimbulkan kejahatan yang sangat berat
Menimbulkan trauma bagi anak-anak yang menjadi saksi tindak kejahatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.